Petugas BPBD, TNI, dan Polsek Padang Selatan.
Dibantu warga melakukan evakuasi.
Seorang pengendara ojek online yang terjepit pohon tumbang.
Di kawasan Ranah, Kecamatan Padang Selatan.
Kota Padang, Sumatera Barat pada Senin siang.
Dari keterangan saksi mata di lokasi,
Korban bernama Endar Muda Nasution, 63 tahun.
Warga Marapalam, Kecamatan Padang Timur, Kota Padang ini
Melintas dari arah Pasar Raya Padang.
Menuju arah Teluk Bayur.
Ketika melintas di lokasi, sebuah pohon tumbang.
Akibat diterpa angin kencang.
Korban terjepit sekitar 45 menit.
Dan menderita luka parah di kepala.
Setelah dievakuasi, korban sempat dibawa ke rumah sakit.
Tentara Rekso Diwiryo, namun akhirnya dinyatakan meninggal.
Di Sidoarjo, Jawa Timur, seorang perempuan pengendara motor
Tewas di Jalan Raya Taman Sidoarjo.
Akibat terlindas truk pada Senin siang.
Korban diketahui bernama Yeti Ramawati, warga Waru, Sidoarjo.
Dari keterangan petugas Satlantas Polresta Sidoarjo,
Aibtu Amin Jafar, ketika kejadian korban tengah menuju
Tempat bekerja di kawasan Taman Sidoarjo.
Naas ketika melintasi jalan berkelok.
Korban kehilangan kendali dan terjatuh.
Sebelum akhirnya terlindas truk yang melaju bersamaan.
Untuk mengetahui penyebab pasti kecelakaan,
Polisi telah mengamankan sopir truk serta sepeda motor korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.